WNI yang diobservasi di Natuna akan dipulangkan ke rumah masing-masing hari ini.
Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat agar tidak perlu khawatir.
Karena WNI yang akan dipulangkan telah melalui proses observasi sesuai dengan prosedur.
Dan semuanya negatif virus corona ya Iqbal ya.
Dan pemerintah juga mengklaim hingga saat ini belum ada orang di Indonesia yang positif terjangkit virus corona.
Kita harapkan seperti itu seterusnya.
Namun ahli medis menyebut bukan berarti genetika atau imunitas masyarakat Indonesia ini kebal dari virus corona.
Oleh. Selamat malam Indonesia. Hari terakhir program observasi Wuhan.
Mari kita lihat para peserta mempersiapkan diri untuk kepulangan mereka esok hari.
Apa yang mereka persiapkan? Mari kita lihat. Ini ada Mbak.
Aisyah. Besok kita udah pulang. Lagi ngapain?
Jelang kepulangan WNI observasi di Natuna, persiapan terus dilakukan.
WNI merasa antusias untuk segera pulang dan bertemu dengan keluarga dan kerabat.
Terkait pemulangan itu, Presiden Joko Widodo mengimbau masyarakat agar tak perlu khawatir akan pemulangan WNI dari lokasi observasi di Natuna, Kepulauan Riau.
Presiden Jokowi menyebut proses observasi yang dilakukan selama 14 hari telah sesuai dengan prosedur dan standar kesehatan internasional.
Itu proses protokol kesehatan dari WHO yang kita ikuti secara ketat.
Kita harapkan.
Masyarakat juga menerima padanya, memang sudah 14 hari dikarantina dan nggak ada masalah.
Hingga kini pemerintah masih mengklaim bahwa tidak ada orang di Indonesia yang positif terjangkit virus corona.
Namun ahli medis menyebut hal ini bukan berarti genetika atau imunitas masyarakat Indonesia kebal dari virus corona yang kini dinamai sebagai COVID-19 oleh WHO.
Apalagi satu WNI yang bekerja di Singapura telah dinyatakan positif terinfeksi virus corona.
Kalau genetik gitu kan ya, kalau ini menurut saya pribadi ya, kalau genetik pun menurut saya sih nggak juga.
Karena ada orang Indonesia yang sakit tapi nggak di Indonesia gitu kan ya.
Jadi kalau bicara itu kan, oh nggak genetik dong gitu kan.
Jujur, kami tidak menyembunyikan sakit ini, gitu kan.
Dan semua kita periksa negatif kok, ya. Sampai saat ini kita negatif. Ya.
Agar terhindar dan mencegah penyebaran virus corona, masyarakat diimbau menjaga kesehatan dan hidup bersih dengan melengkapi informasi yang valid terkait virus corona.
Tim Liputan, CNN Indonesia.